Pabrik kopi Dharma Butik Roastery berada di kawasan bisnis pecinan di Jalan Wot Gandul Barat 14, Semarang.
Di pabrik kopi tertua di Semarang ini tersedia sedikitnya 20 jenis kopi sesuai daerah asal di tanah air, dari Aceh hingga Papua.
Harganya bervariasi mulai Rp60.000 hingga Rp600.000 per kilogram.
Saat didirikan oleh Tan Tiong Ie tahun 1924 silam, pabrik ini semula bernama Margorejo.
Sekarang, bisnis keluarga ini dikelola oleh generasi ketiga, Widayat Basuki Darmowiyono, 76 tahun.
Widayat masih mempertahankan nilai historis pabrik.
Selain gedung dan perabotan, mesin-mesin produksi berusia tua juga dipertahankan.
Tapi dari 8 mesin yang pernah dipakai sejak tahun 1926, tinggal mesin sangrai yang berfungsi.
Sisanya sudah rusak dimakan usia.
Menurut Widayat, mesin-mesin berukuran besar itu didatangkan dari Belanda.
Untuk menunjang produksi kopi untuk ekspor.
Yang ketika itu mencapai 1 ton sebulan.
Mesin ini kan asal Belanda ya, dibuat di Belanda, di ID.
Produsennya saja, pabriknya itu sudah bangkrut tahun 19.
Jadi ketika kakek saya beli mesin ini, itu untuk memenuhi kebutuhan ekspor.
Dulu karyawan pabrik mencapai 20 orang, kini tinggal 2 orang.
Meski pabrik tidak seriuh dulu, Widayat mengaku kopinya masih banyak dicari beberapa pengelola kafe dan peminat kopi.
Para pelanggan menyukai kopi buatan Widayat karena selera rasa kekunoan dan banyak pilihan.
Kalau dibanding sama yang lainnya, saya cocok di sini kualitasnya.
Daripada yang roaster-roaster yang baru sekarang, saya lebih cocok yang kuno daripada yang baru-baru.
Beli di sini karena pilihannya banyak.
Dan bisa beli 1 ons. Ngecer gitu ya? Ngecer ya.
Pabrik kopi Dharma Butik Roastery Semarang merupakan warisan sejarah.
Selain membeli bubuk kopi, pelanggan juga bisa menikmati kopi langsung di tempat.